Gak ada apa-apa kok, Kang.
Karena uangnya dipakai memperpanjang izin naik angkot.
Tapi nggak beres, Kang.
Nggak sanggup bayar jasanya.
Ditahan calo, Kang.
Non tenang dulu aja ya.
Akang pokoknya akan usaha.
Untuk mencari jalan gimana caranya.
Supaya adik-adik bisa tetap sekolah.
Aku harus tetap narik.
Husin sama Iqbal.
Gak bisa sekolah lagi.
Lihat dong, lampunya kan lagi merah.
Ih, malah bengong.
Gimana nih urusannya?
Maaf, saya memang salah.
Lampunya pecah. Saya nggak mau tahu. Mas harus ganti.
Agar aku tak lagi.
Mas harus ganti.
Pak, orang ini yang salah, Pak. Dia yang nabrak mobil saya.
Benar, Pak, saya yang salah. Mobil saya remnya blong.
Baik, kalau gitu terima kasih.
Izin, Bapak, kita periksa dulu surat-suratnya.
Terima kasih. Ibu, surat-suratnya, Bu. Surat diajakan, Pak.
surat diajarkan pak
Salah.
Kalau kalian celaka, itu surat-suratnya ibu bapak harus jatuh beras.
Surat saya ketinggalan.
Ketinggalan. Baik, aku terima kasih.
Terpaksa kendaraan ibu kita bawa ke kantor laka.
Sambil menunggu proses selanjutnya.
Dan selalu memberikan.
Ya Allah.
Fatimah kangen sama kalian.
Fatimah.